Dalam segmen Dokter Menjawab kali ini, saya akan berbincang dengan pakar kesehatan publik, Dr. Rizal Alaidrus.
Ini dokter, kalau kita melihat angka penyebaran virus COVID-19 di Indonesia ini belum menunjukkan penurunan sama sekali.
Bahkan beberapa hari terakhir ini selalu menunjukkan angka yang cukup signifikan lonjakannya.
Nah, apa yang bisa kita lakukan supaya kita terhindar dari infeksi virus ini, dokter?
Terima kasih, Diana. Jadi sebenarnya kalau kita melihat kasus memang semakin lama semakin tinggi, apalagi kita sudah masuk new normal dan lain-lain.
Nah, orang sudah jalan ke mana-mana kan. Yang harus kita lakukan sebenarnya ada dua hal penting.
Yang pertama itu adalah kita melindungi dari luar dulu. Dari luar kita udah tahu protokol yang selalu digaungkan oleh pemerintah adalah menjaga diri kita dari virus, paparan virus dari luar.
Yaitu ya kita pakai masker, ada bawa hand sanitizer, desinfektan, dan lain-lain yang bisa kita lakukan untuk menjaga diri kita jangan sampai kita membawa virus ini dari luar ke orang rumah.
Tapi ada satu hal juga yang sangat penting sekali, kita udah menjaga dari luar, tapi kalau kita tidak menjaga dari dalam itu akan sia-sia.
Nah, kita menjaga dari dalam ini semua mungkin udah pada tahu yang kita harus lakukan adalah bagaimana menjaga asupan.
Ya, asupan terutama untuk nutrisi tubuh kita agar tubuh kita ini selalu sehat.
Karena sebenarnya penyakit ini kan bukan hanya dari COVID-19. Masih banyak penyakit lainnya yang malah bisa memperparah keadaan kalau kita terkena COVID-19.
Karena rata-rata orang datang dengan komorbid atau yang sudah ada penyakit sebelumnya itu beresiko tinggi untuk ke severe atau kematian.
Nah, yang bisa kita lakukan adalah pasti makan makanan bergizi, minum minuman yang bergizi yang bisa membantu kita terproteksi dari dalam.
Artinya yang pasti adalah menjaga imunitas diri kita terlebih dahulu seperti itu ya dokter.
nah pastinya masyarakat juga ingin menjaga diri kita dari dalam jadi kita harus menjaga imunitas diri kita dari dalam
Sebenarnya makanan atau minuman apakah yang mungkin sebaiknya harus dihindari atau mungkin disarankan untuk meningkatkan imunitas kita saat ini?
Nah, sebenarnya untuk kasus COVID-19 ini sendiri nggak ada hal spesial dari apa yang kita harus makan ya.
Cuman dari dulu sampai sekarang tetap saja kita harus memang menjaga kesehatan tubuh kita, terutama dari faktor makanan atau minuman yang kita makan atau minum.
Nah, terutama yang harus kita lakukan adalah makan intake-nya harus bergizi.
Karena yang tadi banyak penyakit lain selain COVID-19 yang juga mengancam kita. Dan terutama apalagi COVID-19, imunitas kan sangat penting.

Simple banget sebenarnya di Indonesia, apalagi kita tinggal di Indonesia, banyak banget komoditi yang bisa kita dapat dengan mudah.
Yang kita bisa konsumsi tiap pagi atau siang maupun malam yang bisa kita konsumsi itu banyak, terutama ada yang namanya telur, ada yang namanya susu, dan jenis-jenis yang lain yang bisa kita konsumsi.
Karena ini sangat lengkap sekali untuk zat gizinya.
Apakah makanan-makanan yang mengandung protein tinggi yang lebih diutamakan?
Untuk bisa memboost imunitas kita atau bagaimana?
Sebenarnya untuk memboost imunitas, protein dari dulu sudah dikenal sangat baik sekali, terutama yang mengandung antioksidan tinggi. Nah,
Kenapa saya selalu bilang sampai beberapa waktu lalu kita sempat kampanye untuk susu dan telur.
Karena dua ini sangat mudah didapat, sangat simple sekali untuk dikonsumsi dan semua orang suka.
Nah, yang kita bilang tadi kandungannya sebenarnya apa sih yang bisa membantu? Di susu ini sangat lengkap sekali.
Karena susu ini sebenarnya adalah makanan dalam bentuk cair.
Makanan ya, berarti bukan minuman, dok.
Karena sangat lengkap nutrisinya. Di situ ada kalori, ada vitamin, ada mineral, dan ditambah lagi kalau ada telur.
Kenapa saya bilang ada telur?
Karena telur ini mengandung asam-asam amino esensial.
Asam amino esensial ini sebenarnya asam amino yang sangat dibutuhkan oleh tubuh tapi tidak bisa diproduksi oleh tubuh.
Karena ada dua asam amino esensial dan non esensial.
Kalau non esensial itu bisa diproduksi.
selain itu telur juga punya asam amino yang sangat dibutuhkan oleh tubuh tapi tidak bisa diproduksi oleh tubuh
B yang bisa membantu untuk menjaga otak kita.
Terus punya antioksidan yang cukup tinggi yang juga bisa membantu untuk pertumbuhan sel juga untuk mata contohnya.
Jadi memang manfaatnya susu dan telur ini lengkap sebenarnya.
Baik, artinya untuk menjadi sehat, untuk meningkatkan imunitas itu tidak diperlukan bahan-bahan yang mahal ya.
Malah bahan-bahan yang bisa kita dapatkan sehari-hari dengan harga yang terjangkau begitu ya dokter.
Baik, Dr. Rizal, terima kasih banyak atas informasinya. Nah,
Pemirsa, di saat pandemi ini ada perusahaan yang terus berinovasi dengan kandungan susu dan telur.
Mengandung susu dan telur yang enak dan baik untuk hari-harimu.
Demikian segmen Dokter Menjawab kali ini.
Saya Diana Twika undur diri. Terima kasih.